Pesona Banyuwangi yang kian terkenal.
Membuat saya penasaran untuk menyambangi kota di timur Pulau Jawa ini.
Banyuwangi dikenal dengan sebutan Sunrise of Java.
Menyimpan potensi wisata yang menawan.
Sebut saja Gunung dan Kawah Ijen.
Serta Pantai Plengkung yang terkenal dengan ombaknya di dunia surfing internasional.
Tapi liburan kali ini, saya memilih hutan Dejawatan sebagai destinasi pertama.
Pemandangan asri pohon trembesi yang tumbuh subur mengular secara acak.
Begitu indah dan memanjakan mata.
hutan dejawatan terletak di benculuk kecamatan celuring
Hutan Dejawatan terletak di Benculuk, Kecamatan Cluring.
hanya sekitar sepuluh km dari jawa tengah

Hutan di Jawatan awalnya digunakan sebagai tempat untuk pengelolaan kereta api.
Serta penyimpanan kayu jati berkualitas.
Lambat laun, lahan seluas 3,8 hektare ini.
Dijadikan objek wisata yang dikelola Perhutani.
Pepohonan trembesi yang berukuran besar dan tumbuh rimbun di hutan Dejawatan ini
Menjadi pemandangan yang unik dan menawan.
Dijamin stres dan rasa penat hilang seketika.
Hutan Dejawatan yang instagramable ini.
Menawarkan sejumlah spot foto yang sayang untuk dilewatkan.
Hutan Dejawatan juga dilengkapi dengan penyewaan delman.
Yang cocok bagi anak-anak atau keluarga berkeliling hutan di jalan setapak.
Bagus ya, teduh, terus foto-fotonya juga bagus.
Tadi saya sama anak-anak saya, sama adik, fotonya cakep-cakep banget.
Lokasinya juga cukup teduh ya. Terus ya untuk foto-foto cukup menarik.
Lelah berkeliling menikmati pohon trembesi yang rimbun.
Rasa lapar mendorong saya untuk berwisata kuliner.
Pilihan jatuh kepada ayam pedas Rantinem yang melegenda.
Berlokasi di Dusun Kerajaan Genteng, Kulon Genteng, Banyuwangi.
Ayam pedas Rantinem eksis sejak tahun 70-an.
Dan saat ini dikelola oleh generasi kedua.
Ayam pedas Rantinem mengandalkan ayam kampung yang dipanggang terlebih dahulu.
Kemudian ayam dimasak dengan kuah santan.
Bumbu rahasia, dan belasan kilogram cabai rawit merah.
Untuk sekitar ratusan potong ayam perharinya.
Soalnya kalau tidak dibakar, mbak, kegurihnya itu kurang gitu loh.
Dan lagi kalau ini kan ayam kampung asli.
Jadi kalau dibakar itu kering, nggak berminyak.
Kalau ayam potong berminyak.
Aroma bakaran daging yang harum.
Berpadu dengan kuah santan.
Selain daging, bagian kepala dan jeroan ayam menjadi favorit pembeli.
Wow, ini ayamnya empuk banget.
Ayam kampung kan biasanya tuh teksturnya agak susah ya.
Agak keras gitu.
Makanya di ayam pedas Rantinem ini
Ayam kampung ini tuh dibakar dulu.
Sekarang coba pakai nasi untuk ngurangin pedesnya.
Untungnya ada potongan timun yang menetralisir rasa pedas di lidah ini.
Pedasnya masih bisa teratasi ya, Bu?
Oh, teratasi ya.
Kuahnya pun, pedasnya pun oke.
Memang pedesnya kuat sampai hidung meler.
Kalau tidak tahan dengan makanan pedas,
Ada menu non pedas seperti ayam kampung goreng,
Telur, jeroan ayam goreng.
Belut, ikan lele, dan wader goreng.
Ayam pedas yang tidak memiliki cabang di mana pun di Banyuwangi ini.
Buka dari jam 4 sore sampai jam 3 subuh.
Eksotisme pohon trembesi de Jawatan.
Serta kenikmatan ayam pedas Rantinem.
Membuat saya ingin kembali lagi ke Banyuwangi.